Saudara, tim SAR gabungan mempersiapkan evakuasi pilot pesawat milik Smart Air.
Tim SAR juga bahkan telah melihat asap yang diduga dibuat oleh pilot sebagai sinyal permintaan bantuan.
Kini tim SAR gabungan darat pun juga sudah bergerak menuju lokasi.
Pada Minggu pagi, tim SAR gabungan kembali melakukan pencarian ke titik tempat terlihatnya asap yang diduga dibuat oleh pilot.
Belum ada informasi terkait kondisi pilot dan juga mekanik pesawat hingga saat ini.
Komunikasi juga dengan pilot terputus karena tak ada sinyal di kawasan pegunungan tersebut.
Kini tim SAR gabungan juga telah menempuh perjalanan darat ke titik lokasi.
Sementara untuk pesawat heli juga masih menunggu cuaca kondusif agar bisa terbang ke lokasi pencarian.
Pesawat perintis milik Smart Air diketahui terbang dari Tarakan menuju Binuang.
Dan diperkirakan tiba 1 jam setelah lepas landas. Namun 1 jam usai lepas landas,
Pada Kamis lalu, pesawat berisi pilot dan engineer bermuatan sembako ini hilang kontak.
Dari keterangan seorang warga saat berladang, terdengar suara seperti pohon tumbang tak jauh dari ladangnya.
Setelah dikoordinasi dengan pihak Basarnas, sesuai koordinat terakhir hilang kontak pesawat.
Ada kesesuaian dengan keterangan warga.
Namun, lokasinya di pegunungan dan tak ada sinyal.